Nah, itu yang tadi Mas Jarot bilang hubungannya baik kan, Mas.
Jenengan kan apa di dalam ya, di circle.
Meskipun Prabowo belum ketemu sama Bu Mega.
Tapi kabarnya Bu Mega udah ngirim utusan.
Udah. Jadi udah ada komunikasi meskipun secara tidak langsung.
Ketua DPR-nya itu Mbak Puan, ya kan.
Tentu saja itu berhubungan dengan Mbak Puan sebagai ketua DPR.
Tapi yang sebaiknya kan tidak perlu pakai utusan-utusan kan.
Ketemu ya ketemu aja.
Iyalah, ketemu ya ketemu aja.
Tapi dalam konteks apa gitu kan.
Jadi terkait dengan posisi kita itu nanti.
Atau jangan-jangan Ibu Mega mau ketemu setelah Rakernas itu untuk menghormati.
Jadi ketika akan mengambil keputusan, nunggu suara dari akar rumput dulu.
Jangan-jangan di dalam Rakernas itu ada kesepakatan paling akhir.
Meminta Ibu Ketua Umum tidak bertemu dengan Pak Jokowi.
Tapi kemudian diformalkan dalam bentuk rekomendasi Rakernas itu. Keputusan.
Masa rekomendasi kayak begitu?
Ya, kan mengingatkan ketua umum. enggak lah. Lebih